Aku juga gak tahu.
Ya udah mendingan sekarang kita cari dia ya sekeliling.
Lebih baik sekarang kita mencar aja.
Mama sama Lady ke sana biar aku.
Mungkin dia akan ngebiarin aku bebas begitu aja.
Putri, apa kamu baik-baik aja sayang?
Aku ingin sekali memeluk kalian berdua.
Ya Allah, sebenarnya di mana ya Raja sekarang?
Aku cemas banget dan aku takut Raja kenapa-napa.
Ya Allah, melihat laki-laki lain menggendong bayinya.
Kenapa aku jadi inget Raja ya?
Kamu di mana ya sekarang, sayang?
Aku ingin sekali ketemu sama kamu.
Tadi mama ketemu Lady di jalan, dia pingsan.
Jadi Mama bawa ke sini.
Pingsan? Tapi kamu baik-baik aja kan?
Ya, sekarang aku baik-baik aja.
Ini semua berkat Tante Citra.
Lady itu baru keluar dari rumah sakit, Putri.
Jadi mungkin kondisinya memang belum fit.
Dan dia hidup sebatang kara sekarang dia.
Dia nggak punya tempat tinggal karena baru cerai dari Om Lemos.
Ya ampun, kamu bercerai?
Sekarang kamu tinggal sama siapa? Tante Andis kan?
Tante Andis gak mau terima Lady.
Dia nggak mau merawat Lady sekarang, jadi.
Ya, Lady nggak punya siapa-siapa lagi.
Mama jadi ingat waktu dulu kamu pertama kali pulang ke rumah.
Mama gak usah ingat-ingat itu dulu ya.
Terus, Lady, sekarang kamu tinggal sama siapa?
Mama bawa Lady ke sini tadi maksudnya ya mungkin dia bisa tinggal di sini, itu pun kalau kamu nggak keberatan.
Itu pun juga kalau kamu ngizinin aku tinggal di sini.
Aku nggak tahu lagi harus ke mana.
Aku nggak mau tinggal di rumah kontrakan yang Dewa kasih ke aku.
Sekarang aku mau hidup mandiri.
Aku udah kapok jadi cewek yang salah pergaulan.
Aku mau buka lembaran baru.
Aku harap kamu gak keberatan kalau aku tinggal di sini, Bu.
Putri, Mama pikir ada baiknya juga kalau Lady tinggal sama kamu.
Apalagi kan kamu sekarang lagi sering diteror, jadi kamu gak sendirian gitu loh, Nak.
Dan Diego masih hidup.
Mungkin emang dia sengaja ngakuin semua dan neror semua orang yang dia kenal.
Aku mohon, kamu izinin aku tinggal di sini ya.
Kamu boleh kok tinggal di sini.
Lagi pula, kasihan mama selalu cemas dan khawatir kalau aku sendiri.
Jadi kita bisa saling jaga.
Makasih ya Putri, ternyata kamu sebaik yang Dewa sering ceritain ke aku.
Ya udah kalau gitu aku mau cek Arshila dulu ya.
Aku pamit dulu ya. Aku mau ambil barang-barang aku dulu.
Aku juga gak tahu.
Ya udah mendingan sekarang kita cari dia ya sekeliling.
Lebih baik sekarang kita mencar aja.
Mama sama Lady ke sana biar aku nanti ke sana.
Ibu lihat bayi ini nggak, Bu?
Makasih banyak ya, Bu.
Ya udah, makasih ya.
aduh ya allah
Kamu duduk dulu ya.
Kamu gak boleh putus asa, sayang.
Kita harus cari Arsila sampai ketemu.
Tante.
tentang itu apa
Kamu harus bawa Raja ke tempat ini.
Dalam waktu 3 jam.
Ini pasti dari Diego, Ma.
Ya Allah, ini gimana?
Aku aja gak tahu sekarang Raja ada di mana.
Ya udah, mendingan sekarang kita ke kantor polisi aja ya.
Kita bawa surat itu sebagai buktinya.
Ayo Putri, kamu harus kuat sayang demi Arsila.